Komisi 3 DPR RI meminta Densus 88 anti.
Komisi 3 DPR RI mengadakan rapat bersama dengan Densus 88 dan Badan Nasional Penanggulangan Terorisme (BNPT) Senin siang.
Dalam rapat yang berlangsung secara tertutup itu, Kepala Densus 88 Irjen Martinus Hukom menyebut
Densus 88 berhasil menangkap 232 orang terkait terorisme pada 2018.
Sementara pada 2021 hingga Maret 2022, Densus 88 menangkap total 370 orang dengan 56 jaringan teroris.
Bertambahnya jumlah orang yang ditangkap ini mengindikasikan adanya sel-sel jaringan teroris yang masih aktif.
Kepala Densus 88 Martinus Hukom menegaskan akan memberantas tindakan terorisme tanpa pandang bulu.
Ia mengatakan terorisme tidak hanya terkait dengan agama tertentu.
Tim Detasemen Khusus 8.
Delapan anti teror juga terus mewaspadai dampak pergantian pemimpin ISIS Suriah ke Indonesia.
Densus 88 khawatir sel-sel teror akan aktif kembali meski pemimpinnya sudah berbeda.
Jaringan terorisme ISIS diprediksi akan tetap aktif dengan pemimpin baru Abu Al-Hasan Al-Hashimi Al-Quraishi.
Kelompok ISIS bahkan telah memanfaatkan media massa untuk menyebarkan paham terorisme dalam berbagai bahasa, termasuk bahasa Indonesia.